Pembacaan Keputusan Presiden Republik Indonesia oleh Deputi Bidang Administrasi Aparatur, Kementerian Sekretariat Negara.
Keputusan Presiden Republik Indonesia nomor 31 M tahun 2017.
Tentang pengangkatan pengarah dan kepala unit kerja Presiden Pembinaan Ideologi Pancasila.
Dengan rahmat Tuhan Yang Maha Esa.
Presiden Republik Indonesia menimbang dan seterusnya.
Mengingat dan seterusnya, memutuskan.
Menetapkan dan seterusnya.
Kesatu, mengangkat sebagai pengarah unit kerja Presiden.
1. Megawati Soekarno Putri.
Dua, Jenderal TNI.
Pendeta Dr. Andreas Anangguru Yewangoe.
8. Mayor Jenderal TNI Purnawirawan Wisnu Bawa Tenaya.
9. Dr. Honoris Causa Sudamek AWS SE SH.
Kedua, mengangkat Saudara Yudi Latif.
Unit Kerja Presiden Pembinaan Ideologi Pancasila.
Ketiga dan seterusnya ditetapkan di Jakarta pada tanggal 31 Mei 2017.
Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Rohaniwan dimohon menuju tempat yang telah ditentukan.
Pengambilan sumpah jabatan pengarah dan Kepala Unit Kerja Presiden Pembinaan Ideologi Pancasila oleh Presiden.
Presiden Republik Indonesia. Sebelum saya mengambil sumpah janji berkenaan dengan pengangkatan saudara-saudara.
Sebagai pengarah dan Kepala Unit Kerja Presiden untuk Pembinaan Ideologi Pancasila.
Terlebih dahulu saya akan bertanya kepada saudara.
Bersediakah Demi Allah saya bersumpah. Bagi saudara-saudara.
Yang beragama Kristen Protestan.
Demi Tuhan saya berjanji.
Bagi saudara yang beragama Hindu.
Om Atta Paramawisesa, saya bersumpah.
Om Atah Paramawisesa, saya bersumpah.
Bagi saudara yang beragama Buddha.
Demi Sang Hyang Adi Buddha, saya bersumpah.
Sang Hyang Adi Buddha saya bersumpah.
Selanjutnya, secara bersama-sama harap mengikuti dan mengulangi kata-kata saya.
Bahwa saya akan setia kepada Pancasila.
Akan setia kepada Pancasila.
Dan Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia.
Serta akan menjalankan segala peraturan perundang-undangan.
Demi dharma bakti saya kepada bangsa dan negara.
Bahwa saya dalam menjalankan tugas jabatan.
Akan menjunjung tinggi etika jabatan.
Bekerja dengan sebaik-baiknya.
Dan dengan penuh rasa tanggung jawab.
Dan dengan penuh rasa tanggung jawab.
Bagi saudara-saudara yang beragama.
Rohaniwan dimohon kembali ke tempat semula.
kamu merasa bohong
jangan lupa menentang
Pendamping pejabat yang telah dilantik.